Ada yang berbeda dalam operasi Patuh Jaya yang digelar oleh Direktorat Kepolisian Lalu Lintas Polda Metro Jaya kali ini.
Bagi para pengendara yang taat peraturan akan diberikan hadiah sebagai apresiasi.
Jika melihat operasi lalu lintas, biasanya kita akan merasa was-was.
Kuatir ada surat-surat kendaraan yang kurang lengkap.
Namun, bagaimana jika kelengkapan Anda mendapatkan penghargaan dari pihak kepolisian?
Ibu, kami sangat terima kasih sekali. Ibu lengkap semuanya.
Hati-hati, selamat sampai tujuan. Saya pikir kenapa gitu, soalnya kan nggak masalah gitu. Sempat kaget juga sih, tapi ya surprise juga sih dikasih. Oke.
Selain hadiah sebagai penghargaan bagi yang tertib, ada juga yang akan diterima oleh pengendara yang terbukti melanggar lalu lintas, yakni surat tilang.
Yang kita berikan reward atau apresiasi atau hadiah.
Itu adalah masyarakat pengguna jalan yang mampu menampilkan kepatuhan dan ketertiban.
Operasi Patuh Jaya telah memasuki hari ketujuh.
Di DKI Jakarta, Operasi Patuh Jaya di bawah Ditlantas Polda Metro Jaya dilakukan di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Jakarta Pusat.
Persis di akhir jembatan layang non-tol Kasablanka arah Tanah Abang.
Dalam gelaran Operasi Patuh Jaya kali ini turut dihadirkan gelaran kesenian adat, yakni ondel-ondel dan dua tokoh pewayangan Punakawan.
Operasi Patuh sendiri akan berlangsung selama 14 hari hingga 9 Mei mendatang.
Albi Pratama, Jakarta.